Pebulu tangkis senior Liliana Natsir ternyata sudah menyiapkan rencana untuk pensiun di tahun ini.
Berikut wawancara produser lapangan CNN Indonesia Azalea Vinata bersama Liliyana usai menjuarai turnamen Indonesia Open.
2018. Kemarin selama di Indonesia Open, dari awal sampai partai puncak semuanya menang straight game gitu.
Terus kalau performa tetap segitu kan mungkin ya sih masih lanjut sampai Olimpiade 2020.
2020 terlalu jauh. Saya bilang saya bisa ngelewatin 2 tahun ini aja setelah Olimpik aja saya udah ngerasa cukup bagus.
Karena ya namanya manusia, setelah saya juara di Olimpiade, memang motivasi terbesar dan cita-cita saya terbesar, saya pengen juara Olimpiade.
Setelah itu saya udah dapet, pastilah saya berpikir wah udah cukup kali ya. Gitu.
Nah, saya bisa tunda 2 tahun dan udah saatnya ini 2018 saya pikir untuk memutuskan untuk.
Sementara sih sampai.
Detik ini sampai sekarang ini sih berpikirnya mungkin saya akan fokus ke bisnis saya dulu setelah saya pensiun.
Ya pastilah namanya manusia ada rasa jenuh pasti.
Saya udah dari umur 9 tahun berkecimpung di bulu tangkis.
Jadi ya setelah berhenti mungkin memutuskan untuk pensiun, saya akan coba fokus di luar bulu tangkis dulu.
Tapi saya nggak bisa tahu namanya jalan orang ke depannya ke mana, saya juga nggak tahu.
Bisa aja saya bisa ngomong sekarang, tahu-tahu saya juga ternyata masih tertarik untuk.
Mungkin di sekitar bulu tangkis saya nggak tahu, itu tidak tertutup kemungkinan.